Setiap pasangan calon kepala daerah DKI Jakarta memiliki ruang dan juga batas minimal yang setara terkait dana kampanye.
Hal tersebut dimuat dalam Peraturan Komisi Pemilihan Umum Nomor 8 Tahun 2015.
Setelah ditetapkan secara resmi, para pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta wajib melaporkan rekening dana kampanye mereka ke Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta.
KPU akan melakukan audit ya, bekerjasama dengan kantor akuntan publik untuk mengaudit sumbangan yang masuk dan juga kemudian keluar.
Sumbangan masuk itu dari mana sumbernya dan sebagainya dan sebagainya.
Para penyumbang juga harus menyebutkan identitasnya, jumlahnya berapa, ada batasannya.
Kalau perorangan jumlahnya maksimal 75 juta, kalau kemudian korporasi atau perusahaan itu maksimal 750 juta.
Mereka harus menyebutkan sumbernya dari mana, identitasnya.
Siapa para penyumbang, nggak boleh menyebut yang tidak jelas.
Misalnya seperti dulu ada hamba Allah gitu ya, penyumbang sekian ratus juta, nggak boleh.